Otoritas Jasa Keuangan OJK akan mewajibkan lembaga jasa keuangan termasuk juga emiten dan perusahaan publik.
Untuk menerapkan prinsip keuangan berkelanjutan dalam aktivitas usahanya.
Kewajiban ini akan tertuang dalam peraturan OJK tentang penerapan keuangan berkelanjutan.
Dilansir dari CNN Indonesia, keuangan berkelanjutan sebagai bentuk dukungan menyeluruh dari sektor jasa keuangan.
Untuk menciptakan pertumbuhan ekonomi berkelanjutan yang diperoleh dari keselarasan.
Antara kepentingan ekonomi, sosial, dan lingkungan hidup.
Melalui Belit ini, bank-bank umum wajib menyusun rencana dan program aksi keuangan berkelanjutan.
Yang disampaikan secara tertulis setiap tahun bersamaan dengan rencana bisnis.
Bagi lembaga jasa keuangan yang memiliki rencana bisnis.